Pemirsa, wacana pemimpin muda terus mencuat ya di tanah air. Hal itu makin berhembus kencang setelah keputusan Mahkamah Konstitusi atau MK menyebutkan figur berusia di bawah 40 tahun boleh mengikuti kontestasi Pilpres asalkan pernah atau tengah menjadi kepala daerah.
Di dunia, beberapa negara pernah memiliki pemimpin muda di bawah usia 40 tahun. Kita akan simak, sajikan ke Anda daftar pemimpin muda di bawah usia 40 tahun.
Kita akan mampir ke negara pertama, yaitu negara Ekuador. Ada Daniel Noboa di sini. Daniel Noboa merupakan presiden termuda dalam sejarah Ekuador, pengusaha pisang berusia 35 tahun ini.
Sudah menjadi presiden di usia 35 tahun.
Ia memenangkan pemilihan presiden putaran kedua di negara Ekuador pada 15 Oktober 2000.
Noboa merupakan lulusan Harvard Kennedy School.
Ia adalah putra.
Dan juga pewaris harta Raja Pisang Alvaro Noboa yang mencoba untuk maju di Pilpres tapi gagal.
Sudah 5 kali menjadi calon presiden tapi gagal.
Kita akan berpindah ke negara berikutnya.
Ada negara berikutnya yang akan kita simak yaitu di Chile.
Mantan aktivis mahasiswa ini terpilih menjadi presiden di usia 35 tahun.
Dia merupakan presiden termuda di negaranya dan ia mengalahkan kandidat sayap kanan.
Dengan janji untuk mengubah Chile menjadi negara kesejahteraan yang lebih hijau dan juga egaliter.
Kita akan mampir ke negara berikutnya.
Pemirsa, untuk melihat siapa lagi yang termuda di usianya untuk menjadi seorang kepala negara.
Ada Nayib Bukele, negara dari El Salvador.
Usia dia 37 tahun untuk menjadi seorang pemimpin negara di El Salvador.
Ia merupakan presiden negara Amerika Tengah pada bulan Februari 2019, yaitu El Salvador ya.
Perangnya melawan geng jalanan yang kejam membuatnya mendapatkan pujian dari masyarakat bertubi-tubi.
Namun ia mendapatkan kritik keras dari organisasi hak asasi manusia atau HAM.
Kita akan mampir ke negara berikutnya untuk melihat Prancis.
Ia merupakan mantan bankir investasi.
Ia mengakhiri kenaikan pesat dari seorang menteri ekonomi.
Menjadi presiden termuda di Prancis pada tahun 2007.
Sudah menjadi presiden atau kepala negara di sini.
Ia menggunakan sebuah partai baru yang menyebut dirinya bukanlah dari kiri maupun dari sayap kanan.
Masa jabatan pertamanya diguncang oleh protes rompi kuning.
Marine Le Pen untuk kedua kalinya pada April.
2022 dan untuk menangkan pemilihan kembali.
Kita akan lihat negara berikutnya.
Sudah menanti Irakli Garibashvili, yaitu Georgia.
Berapa usia dari Irakli ini?
Kita lihat ia merupakan pemimpin termuda di Eropa pada tahun 2003.
Ketika itu ia terpilih sebagai Perdana Menteri Georgia pada tahun tadi ya 2013 di usia 31 tahun.
Untuk menjadi seorang kepala negara.
Ia merupakan anak didik mantan pemimpin dan juga miliarder Bidzina Ivanishvili.
Kita akan mampir ke negara berikutnya.
Ada Leo Varadkar dari Irlandia.
Ia menjadi PM atau Perdana Menteri termuda Irlandia tahun usia 38 tahun di tahun Juni.
Atau di bulan Juni 2017 di usianya yang 35 tahun.
Kemudian ia merupakan PM atau menjabat.
Sebelumnya ia menjabat sebagai Menteri Transportasi, Pariwisata dan juga Olahraga.
Dan ia juga pernah menjadi Menteri Kesehatan.
Dan juga pernah menjadi Menteri Perlindungan Sosial.
Kita lihat untuk pemimpin negara berikutnya yang untuk urutan ketujuh.
Ia merupakan mantan dari profesor hukum.
Terpilih sebagai presiden perempuan kedua Kosovo pada April 2021 dengan usia 38 tahun.
Sudah menjadi seorang kepala negara.
Ia meraih suara terbanyak pemirsa dari kandidat mana pun dalam pilpres atau pemilihan parlemen negara tersebut.
Kita akan lihat di slide ke-8 atau pemimpin berikutnya, siapakah yang akan kita lihat.
Ia merupakan seorang ekonom pro Eropa berusia 36 tahun.
Sudah menjadi seorang kepala negara.
Ia.
Menggulingkan pemimpin lama yaitu Milo Djukanovic.
Seorang sosialis dalam pemilihan presiden pada bulan April 2019.
Jakov merupakan Presiden Montenegro.
Kita akan lihat untuk pemimpin berikutnya.
Ada Sanna Marin dari Finlandia.
Ia merupakan PM Finlandia pada 2019 hingga 2019.
Ia diangkat menjadi PM pada usia

Cukup muda ya.
Tahun sudah menjadi seorang Perdana Menteri.
Sebelum menjadi PM, Marin merupakan Menteri Transportasi dan Komunikasi Finlandia.
Ia tergabung dalam Partai Demokrat Sosial.
Kita akan lihat untuk yang terakhir, siapakah pemimpin di usia muda.
Selandia Baru. Anda sudah kenal dengan sosok ini karena mampu waktu itu di pandemi COVID-19.
Mengubah.
Negaranya menjadi negara yang dengan kasus yang cukup minim ya di negaranya dalam pandemi COVID-19.
Ia merupakan PM di periode 2017 hingga 2019.
Dan saat menjadi PM, wanita dari Partai Buruh ini menyentuh usia 37 tahun.
Itulah kami tampilkan tadi, pemirsa.
Ada 10 deret.
Pemimpin negara yang berusia muda, berusia di bawah 40 tahun.